Ya, rencana pengadaan laptop pelajar menjadi perbincangan publik karena memang sebagian publik menilai dana yang dianggarkan untuk pengadaan laptop terlalu besar dan tidak sebanding dengan spesifikasi laptop yang dicantumkan.
Nah, kemudian belakangan muncul juga ada istilah laptop merah putih yang menjadi proyek pemerintah.
Nah, kami akan ulas soal proyek laptop pemerintah dan juga rencana digitalisasi sekolah bersama tiga narasumber yang sudah bergabung bersama saya pada malam hari ini.
Ada M. Samsuri, Karo Perencanaan Kemendikbud Ristek, kemudian Ledia Hanifa, anggota DPR Komisi 10 dari fraksi PKS, dan ada Satriwan Salim, Koordinator Nasional Perhimpunan Pendidikan dan Guru.
Selamat malam Bapak-Bapak, selamat malam Bu Ledia.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Pak Samsuri dulu. Pak Samsuri, ini masalah laptop jadi perbincangan publik, sempat menjadi viral di media sosial juga.
Ada pengadaan laptop merah putih.
Kemudian disebutkan terlalu mahal dan juga spesifikasi yang dicantumkan ini tidak sebanding dengan harganya.
Kita mungkin harus luruskan dulu, Pak Samsuri.
Bagaimana cerita awalnya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop merah putih ini?
Pak Samsuri, suaranya masih di mute, jadi kami belum bisa mendengar.
Atas.
bagaimana cerita awalnya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop ini
bagaimana cerita awalnya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop ini
bagaimana cerita awalnya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop ini

bagaimana cerita awalnya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop ini
bagaimana cerita awannya soal pengadaan laptop dan juga istilah laptop ini

Nampaknya komunikasi Pak Samsuri masih belum tersambung dengan baik.
Saya minta komentar Bu Ledia dulu terkait dengan kemudian perbincangan yang mengemuka khususnya di media sosial ini soal rencana pengadaan laptop.
Disebutkan sebetulnya laptop merah putih, tapi memang kita harus luruskan dulu ini ya soal laptop merah putih dan juga laptop pelajar.
Komentar dari DPR sendiri seperti apa?
Ya, terima kasih Mbak Eva. Kalau kita lihat apa namanya perencanaannya, sebenarnya niat baik dalam konteks mau digitalisasi dan lain sebagainya.
Memang harus dilihat apakah kemudian tepat pada saat ini, apakah kemudian tepat spesifikasinya.
Kalau DPR itu tidak sampai pada tahapan yang kita bicara tentang hal hal yang teknis, yang spesifikasinya harus begini dan begitu.
Yang lebih tahu tentu orang teknis dan itu menjadi kewenangan Kemdikbudristek. Problemnya adalah
Ketika kemudian kita bicara bahwa ini laptop merah putih, sebetulnya juga harus sangat clear.
Itu juga menjadi bagian yang harus dicermati.
Yang paling penting buat kita sekarang ini adalah dia bukan satu-satunya.
Jadi ketika kita bicara soal digitalisasi sekolah,
Tapi yang harus dilihat juga adalah bagaimana kita bisa mengembangkan satu sistem pendidikan yang benar-benar utuh.
Memperhatikan guru-gurunya dan memperhatikan bagaimana peningkatan kualitas ketercapaian standar.
Nah, jadi ketika kemudian kita memberikan kesempatan bagi guru-guru katanya dengan laptop ini untuk belajar.
Tentu siswa pada saat ini ketika masih BDR, belajar dari rumah, PJJ,
Masih mereka tidak bisa memanfaatkan secara langsung kalau siswa.
Tapi guru bisa memanfaatkan.
Dan kita juga harus lihat apakah spesifikasinya itu nanti cocok dengan Indonesia.
Yang sinyalnya tidak stabil, yang banyak daerah belum sinyal, elektrifikasi belum memadai.
Itu menjadi bagian agar nanti kemudian laptop yang dibagikan itu tidak jadi bangkai.
Mubazir kan gitu kalau kita lihat.
Jadi memang betul-betul harus sangat hati-hati ketika kemudian kita mau melakukan distribusi terkait.
Laptopnya, pengadaannya sendiri juga harus dipikirkan.
Dengan mendalam dan harus tepat.
Tepat sasaran, demikian juga dengan.
Jadi kalau kita lihat sekarang ini ada hal krusial yang belum juga diselesaikan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Ristek.
Terutama terkait dengan kesejahteraan buruh, kemudian bagaimana menghidupkan kembali sekolah-sekolah swasta.
Nah, ini juga jadi harus hati-hati ketika kemudian menggulirkan program.
Harus dipastikan bahwa ini tepat sasaran. Gitu, Mbak Eva.
Oke, baik. Artinya rencana pengadaan laptop ini juga harus dipersiapkan.
Secara menyeluruh, kurang lebih seperti itu ya Bu Ledia.
Kita dengarkan dulu, ini sudah tersambung nampaknya Pak Samsuri.
Pak Samsuri, silahkan penjelasan soal laptop dan juga laptop merah putih ini.
Laptop pelajar dan juga laptop merah putih?
Baik, terima kasih atas kesempatan yang diberikan.
Para narasumber yang saya hormati dan pemirsa CNN Indonesia di seluruh Indonesia.

semoga kita semua dalam keadaan yang baik
semoga kita semua dalam keadaan yang baik
Semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu dan tetap produktif di masa pandemi COVID-19 ini.
Jadi kami jelaskan sedikit terkait dengan pengadaan TIK untuk digitalisasi pendidikan.
Ini kami tegaskan, tentu ini juga merupakan sesuai dengan program pemerintah.
Agar kita itu juga betul-betul bisa menjadi penggerak kemajuan negeri kita sendiri.
Nah, tentu ini juga sejalan dengan visi.
Merdeka Belajar.
Di mana intinya bahwa memberikan layanan pendidikan yang berkualitas bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Dan salah satunya tentu perbaikan infrastruktur khususnya untuk digitalisasi ini, digitalisasi pendidikan ini.
Membutuhkan infrastruktur berupa peralatan TIK.
Jadi pada prinsipnya peralatan TIK ini akan diberikan.
Kepada sekolah-sekolah yang memang sekolah-sekolah tersebut berdasarkan data Kemdikbud.
Data pokok pendidikan dan juga usulan dari pemerintah daerah melalui DAK fisik.
Itu belum memiliki perangkat TIK yang memadai.
Atau bahkan belum memiliki sama sekali.
Awal 2021 ini kita menganggarkan untuk pengadaan peralatan TIK.
Yang terdiri dari 1, triliun dari alokasi anggaran APBN pusat.
Dan 2,4 triliun dari dana alokasi khusus DAKPC.
Nah, pembelanjaan TIK untuk 2021 ini.
Yang dari APBN itu untuk memenuhi sekitar 12.674 sekolah.
Untuk 189.840 laptop.
Kemudian itu yang berasal dari dana alokasi khusus fisik.
Itu untuk memenuhi 16.713 sekolah.
Berupa 284.147 laptop.
Kemudian juga beberapa peralatan pendukung lainnya.
Kemudian 10.799 proyektor.
Jadi itu concernnya.
Dan bagaimana proses pengadaannya?
Prosesnya adalah terbuka melalui e-katalog LKPP.
Yang ingin berpartisipasi untuk pengadaan laptop ini.
Tentu harus mengikuti prosedur.
Masuk produk-produknya itu tayang dengan baik.
Artinya memang anggaran yang disiapkan ini.
Memang untuk tidak hanya pengadaan laptop.
Tapi juga untuk berbagai infrastruktur.
Untuk mendukung sistem teknologi informasi tersebut.
Begitu ya Pak Samsuri.
Nah, tapi yang kemudian menjadi sorotan publik adalah.
Yang disebutkan 10 juta. Ada.
Ada dokumen yang kemudian beredar juga di masyarakat.
Soal spesifikasi laptop.
Dan ini disebutkan kalau kemudian harganya itu disebutkan 10 juta.
Nah, bagaimana klarifikasi dari Kementerian Pendidikan soal hal ini?
Yang pertama tentu terkait dengan nilai yang 10 juta.
Perlu kita luruskan.
Jadi dalam proses pengadaan itu tidak ada nilai yang menyebut angka 10 juta per laptop.
Mungkin itu apa namanya analisa kasar ya.
Tadi dari angka-angka yang kita sebutkan tadi.
Total untuk laptopnya sendiri aja sudah 470 sekian ribu.
Dengan total anggaran 3,7 T.
Belum beberapa peralatan pendukung.
Di katalog LKPP.
Nah, spesifikasi teknis yang diatur dalam Permendikbud nomor 5 tahun 2021 itu.
Itu adalah spesifikasi standar teknis minimum.
Jadi ketika dalam proses pengajuan anggaran itu kita mengeluarkan kebijakan bahwa setidaknya standar minimumnya itu seperti yang tertera di dalam Permendikbud nomor 5 tahun 2021 tersebut.
Oke, jadi saya garis bawahi ya Pak ya.
Spesifikasi yang kemudian beredar di masyarakat itu.
Punya usulan yang lebih di dalam pengadaan LKPP.
Maka itu juga dimungkinkan.
Jika budgetnya itu mencukupi. Gitu.
Baik, artinya saya garis bawahi sekali lagi ya Pak ya.
Soal spesifikasi laptop yang kemudian beredar di masyarakat itu.
Bukan dengan harga 10 juta.
Karena ini yang kemudian menimbulkan reaksi dari masyarakat.
Mungkin ini bisa menjadi salah satu penyebab mengapa kemudian asumsi 10 juta per laptop itu akhirnya beredar di kalangan masyarakat.
Kita dengarkan sama-sama pernyataan dari Menteri Pendidikan kita.
Selain itu, pemerintah mengalokasikan 2,4 triliun untuk dana alokasi khusus pendidikan tahun 2021 di tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Untuk pembelian 240 ribu laptop.
Oleh karena itu, komitmen Pemda dan Dinas Pendidikan di daerah.
Nah, mungkin angka 10 juta dapat dari sini ya, Pak Samsuri?
Kurang lebih dari situ.
Ya, karena saya kira itu yang disampaikan Mas Menteri itu benar.
Jadi di dalam menu DAK fisik itu kan ada menu istilahnya peralatan TIK dan juga media pembelajaran.
Di mana sebenarnya media pembelajaran itu juga TIK juga.
Yang lebih bisa digunakan untuk proses.
Pembelajaran yang speknya saya kira juga bisa lebih tinggi.
Begitu. Sehingga totalnya sebetulnya bukan 240 ribu, tetapi 200 untuk yang DAK fisik ya, itu 284.147 angka persisnya.
Di luar ya yang tadi peralatan-peralatan pendukung.
Oke, baik. Sekarang saya beralih ke Pak Satriwan.
Pak Satriwan, soal pengadaan laptop yang kemudian tadi sudah dijelaskan oleh Pak Samsuri.
Seberapa urgent sebetulnya di lapangan kebutuhan unit laptop ini bagi tenaga pengajar?
Tapi kita harus break dulu, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Sekarang saya ke Pak Satriwan.
Pak Satriwan, ada 3,7 triliun anggaran yang dialokasikan untuk pengadaan TIK termasuk juga laptop.
Seberapa perlukah sebetulnya tenaga pengajar soal ketersediaan alat-alat teknologi informasi ini?
Yang pertama tentu kalau teman-teman guru ya atau sekolah merasa terbantu ketika ada bantuan laptop.
Misalnya kalau merujuk kepada data dari Kemendikbud gitu.
Ada 2.159 sekolah di semua jenjang yang belum tersambung internet gitu.
Kemudian juga kita rujuk kepada data Kemdikbud juga.
Ada sekitar 120 ribu sekolah dasar.
Dasar yang belum memiliki laptop atau perangkat TIK ya, komputer gitu, minimal standar 15 unit gitu ya.
Kemudian juga dari P Kemendikbud 2021, Pusat Penelitian Kebijakan.
Selama PJJ ini 20,1% siswa dan 22,8% guru belum memiliki perangkat TIK.
Seperti laptop, komputer ya, atau gawai pintar gitu ya, telepon pintar gitu, untuk pembelajaran daring.
Jadi kalau kita lihat, tentu ini akan mempercepat pelaksanaan pembelajaran.
Atau dalam artian untuk mengurangi tingkat disparitas ya, kesenjangan digital gitu antar sekolah gitu ya, atau antar daerah.
Nah, yang tadi itu kalau kita lihat angkanya sangat besar ya, 22,8% anak-anak kita itu.
Kemudian guru gitu ya tidak memiliki perangkat TIK gitu selama PJJ.
Artinya kan selama PJJ 1,5 tahun ini kan mereka nggak belajar gitu.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, tapi yang harus dicatat adalah.
Kita mesti paham bahwa bantuan laptop komputer ini kan bukan kali ini saja ya.
Ini sudah hampir tiap tahun.
Nah, tapi dalam catatan kami, tadi saya baru saja meminta laporan dari teman-teman jaringan P2G di daerah.
Misalnya tahun lalu di
Apa namanya di Sulawesi Utara itu.
Sekolah, salah satu sekolah misalnya di Kabupaten Kepulauan Sangihe.
SMA Negeri 1 Tabukan Utara ya.
Itu dapat bantuan Chromebook 3 tahun lalu.
Chromebook 15 unit, kemudian tambah proyektor gitu ya.
Tapi soalnya mereka nggak ada listrik gitu ya.
Internetnya juga empot-empotan gitu.
Kemudian juga di Kabupaten Berau ya, SMK Negeri 4 Berau gitu.
Mereka punya komputer.
Terakhir dapat bantuan itu 2000.
Tetapi ya ada 20-an komputer.
Tapi selama PJJ ini dipinjam oleh guru gitu ya.
Kemudian beberapa juga sudah rusak.
Dan yang paling penting, ternyata selama di sekolah juga tidak terpakai-pakai amat.
Karena tidak ada listrik di daerah tersebut.
Ya, itu di Kabupaten Berau ya, SMK Negeri 4 Kabupaten Berau gitu.
Yang terakhir misalnya dari laporan P2G di Enrekang ya, Sulawesi Selatan.
Mereka juga dapat bantuan.
Tahun lalu 15 Chromebook ya, satu proyektor dan router.
Tapi nggak bisa kepakai juga, Mbak Eva.
Kenapa? Karena tidak ada internet gitu ya.
Nah, jadi ini persoalan yang selalu terjadi.
Dikasih bantuan, listriknya nggak ada.
Kemudian internetnya tidak ada.
Ya, infrastruktur yang mendukung secara mutlak itu tidak terfasilitasi.
Dan yang kedua juga terkait dengan kompetensi guru gitu ya.
Ya, Pustekkom itu.
Sekarang Pusdatin ya, Kemendikbud.
Jadi ini persoalannya banyak.
Jadi untuk menyelesaikan PJJ saya rasa tidak bisa sekedar bagi-bagi laptop ya.
Bagi-bagi komputer gitu.
Buktinya selama ini tidak termanfaatkan juga gitu.
Mereka juga akhirnya untuk melaksanakan UNBK.
Sampai 2019 kita ada ujian nasional berbasis komputer.
Kayak di Berau itu Pak Samsuri, mereka harus numpang ke apa namanya ke kota gitu ya.
Yang jaraknya berapa, Pak? 100 km, Pak.
Karena komputer yang ada di sekolah itu nggak bisa kepake.
Karena nggak ada listrik, internet gitu.
Nah, itulah kondisinya Mbak Eva yang terjadi di daerah gitu ya.
Oke, oke. Jadi gambaran tadi yang disampaikan oleh Pak Satriwan tadi.
Kurang lebih seperti apa yang tadi menjadi concern dari Bu Ledia begitu.
Soal kesiapan secara menyeluruh.
masih ada kesenjangan
Bagaimana kemudian solusi dari Kementerian Pendidikan soal ini?
Baik, terima kasih Mbak dan juga Pak Satriawan.
Tentu ini satu catatan masukan yang baik ya.
Tentu terkait dengan penyediaan infrastruktur seperti jaringan internet dan juga jaringan listrik.
Itu Kemendikbud terus berupaya.
Melakukan koordinasi secara intensif ya dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Dan juga tentu dengan Kementerian ESDM dan juga pemerintah daerah dalam konteks tersebut.
Namun sekali lagi sebetulnya kita terus memetakan di dalam pemberian.
Kalau yang usulan dari pemerintah daerah itu ya nanti kita perlu terus dalami lagi dalam proses pengusulannya.
Untuk memastikan bahwa sekolah-sekolah yang diusulkan tersebut adalah sekolah-sekolah yang secara akses listrik ada.
Kemudian juga akses internet memungkinkan, namun tidak memiliki perangkat TIK yang memadai.
Nah, itu nanti akan menjadi concernnya itu ke sana.
Dan itu sebetulnya sudah dikaji.
Mungkin ada case case satu dua case itu saya kira kita akan dalami.
Kemudian juga bisa menjadi.
Satu instrumen bagi Kemdikbud untuk mempertajam proses koordinasi dengan kementerian terkait.
Nah, saya ingin sedikit menambahkan ya Mbak.
Supaya sambil meluruskan informasi yang berkembang di publik.
Bahwa pada prinsipnya selain ini kan campur aduk gitu ya.
Seolah olah pengadaan laptop ini disamakan dengan upaya yang sedang dilakukan.
Oleh Dirjen Pendidikan Tinggi bersama beberapa perguruan tinggi.
Yang membangun konsorsium riset laptop merah putih.
Jadi saat ini kan sesuai dengan arahan Presiden dalam Perpres nomor 12 tahun 2021 itu.
Bahwa laptop laptop atau barang barang yang dibeli itu setidaknya harus memiliki TKDN.
Nah, tentu untuk mendukung itu sudah sekarang yang ada di LKPP itu sudah memenuhi.
Nah, tentu kita ingin TKDN-nya itu jauh lebih tinggi lagi.
Nah, itulah kita mendorong peran perguruan tinggi untuk mengembangkan research and development.
Untuk laptop laptop yang bisa menghasilkan TKDN yang lebih tinggi lagi.
Jadi ini sesuatu yang berbeda ya dari pengadaan peralatan TIK.
Yang sudah masuk dalam ranah pengadaan yang diperbantukan untuk sekolah-sekolah di seluruh Indonesia tadi.
Oke, artinya kalau bicara laptop yang tadi, anggaran tadi kita bicara itu jangka pendek begitu ya.
Bisa saya simpulkan seperti itu. Sementara kalau kita bicara proyek laptop merah putih itu.
Lebih jangka menengah atau lebih jangka panjang begitu ya, Pak Samsuri?
Bu Ledia, mendengar kemudian tadi cerita Pak Satriwan,
Kemudian penjabaran dari Pak Samsuri, Anda punya catatan apa?
Apakah kemudian memang anggaran yang saat ini sudah disepakati ini tidak sesuai atau tidak tepat?
Terhadap kondisi lapangan yang selama ini?
Jadi kalau kita lihat catatan Pak Satriawan itu sama dengan catatan kami di Komisi 10 bahwa.
Seringkali kita tidak melihat sebetulnya seberapa besar sih kebutuhan daerahnya dan bagaimana kondisinya.
Akhirnya jadi banyak bangkai kan, bangkai komputer yang tidak bisa dipakai, mubazir.
Nah ini, meskipun katanya ini adalah usulan dari pemerintah daerah,
Tapi kan kita juga harus berpikir bagaimana sebetulnya pemerintah daerah memikirkan cara berpikirnya.
Mumpung sekarang bisa mengajukan, daripada nanti belum tentu dapat lagi, mendingan ajukan aja sekarang.
Cara berpikir yang seperti itu yang memungkinkan kemudian akan segera mereka mengusulkan.
Tapi sejauh mana rentang kendali dari Kemenristek?
Kemendikbudristek ini terhadap pemanfaatan dari keseluruhannya.
Hampir tiap tahun selalu ada pengadaan TIK ini.
Manfaatnya seperti apa? Ternyata nggak dicek kok, nggak di cross check.
Katanya yang dilaporkan oleh Pak Satriawan itu bukan cuma satu dua Pak Samsuri.
atau dua tiga empat lima enam tujuh delapan sembilan sepuluh
Dan seterusnya ada banyak karena kami juga mendapatkan banyak laporan.
Artinya kemubaziran itu nanti akan banyak. Padahal dalam kondisi pandemi seperti sekarang ini.
Kita sangat memerlukan anggaran yang besar untuk hal.
Hal yang juga lebih spesifik, jadi harus.
Tepat sasaran betul. Jadi kami
Sudah berkali-kali mengingatkan. Artinya.
Harus dipastikan bahwa.
Ini akan bermanfaat. Contohnya.
Misalnya gini, tadi saya sempat diskusi dengan
Beberapa orang yang cukup.
Jaringannya tidak stabil.
Jadi nggak manfaat gitu. Maksud saya.
Sejak awal tadi saya sampaikan spesifikasinya.
Dengan kondisi Indonesia.
Nggak usah kita pikir spek yang sangat tinggi.
Tapi spek yang memungkinkan.
Untuk bisa operasi aja dulu.
Operasi yang kemudian.
Ada batas minimalnya. Toh kemarin.
Ketika masih dilakukan UNBK.
Itu kan semua dimanfaatkan kan.
Meskipun ada yang pinjam, tukeran, dan lain sebagainya.
Tapi akhir artinya.
Gini, kita harus memastikan.
Pendataannya sejauh mana.
Elektrifikasi di daerah tersebut.
Apakah kemudian memungkinkan?
Dengan kestabilan internetnya.
Dan lain sebagainya, meskipun itu.
Pastikan dong Kemdikbud dapat data.
Supaya nanti tidak mubazir.
Apa yang sudah dikirimkan itu.
Kita sepakat bahwa semua memerlukan.
Ini adalah proses transformasi.
Tapi persoalannya jangan sampai.
Kemudian menjadi mubazir, nggak bisa dipakai.
Sama sekali. Siswa juga kan harus.
Datang ke sekolah untuk bisa menggunakan.
Nah, kalau kemudian itu hanya merupakan
Bangkai-bangkai komputer nggak bisa dipakai.
Oleh guru, nggak bisa dipakai oleh siswa.
Jadi ini yang betul-betul harus.
Kalau bab TKDN itu.
Sebetulnya sudah ada di Undang-Undang Sinas Iptek.
Bahwa semua pengembangan.
Teknologi Indonesia harus memenuhi.
Ini jadi bagian yang.
Cermati. Kalau tadi dikatakan.
Bahwa merah putih itu.
Jangka panjang bahwa pengadaan ini.
Lain ceritanya berarti Mbak Eva garis bawahnya.
Yang sekarang ini bukan laptop merah putih. Gitu kan ya, Pak Samsul?
Oke, ini laptop pelajar ya.
Proses kan jangka panjang.
Kan. Jadi ini yang jadi bagian yang
Harus cermati dengan lebih dalam.
Kapan lagi kita mau memberikan dorongan?
Kepada bangsa kita untuk kemudian.
Mengembangkan sambil jangan.
Kemubaziran berikutnya karena kita tidak cermat.
Dan distribusi dari.
Tadi yang dilakukan. Gitu.
Oke, bagaimana kemudian akhirnya
Membuat anggaran ini tepat guna.
Saya minta jawaban Anda Pak Samsuri, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi, tetap bersama kami.
Kami masih mendiskusikan soal anggaran pendidikan khususnya yang disalurkan untuk laptop.
Pak Samsuri, bagaimana kemudian
Kementerian Pendidikan bisa membuat ini.
Anggaran yang sudah ada bisa tepat guna.
Apalagi ada mimpi.
Laptop merah putih seperti yang tadi.
Pak Samsuri katakan.
Apa kemudian yang bisa
Dilakukan oleh Kementerian Pendidikan.
Supaya tadi keluhan-keluhan.
Yang terjadi di lapangan ini tidak terjadi lagi.
Karena memang pengadaan laptop.
Sudah berkali-kali dilakukan tapi.
Di lapangan banyak kemudian.
Yang akhirnya laptopnya terbuang.
Saya menjelaskan sedikit.
Ya, upaya tentu upaya.
Continuous improvement dari Kementerian Pendidikan dan
Kebudayaan itu terus juga dilakukan.
Selain terus membangun kolaborasi koordinasi dengan kementerian terkait.
Kita juga sudah mulai membangun sistem verifikasi dan validasi.
Melalui data pokok pendidikan kita.
Itu untuk daerah-daerah atau sekolah-sekolah.
Yang belum memiliki akses listrik, akses internet.
Dan itu dalam proses.
Dak fisik dari pemerintah daerah.
Yang masuk ke dalam sistem.
Krisna DAK yang dikelola oleh Bappenas.
Itu juga berupaya kita.
Padankan dengan data.
Pokok pendidikan kita.
Yang di situ sudah ada.
Untuk verifikasi dan validasi.
Satuan-satuan pendidikan atau sekolah-sekolah.
Yang belum memiliki akses.
Nah, tentu akan diprioritaskan untuk yang memiliki akses listrik dan akses internet.
Kemudian yang belum kita dorong supaya itu segera terjadi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kembali kami tegaskan bahwa.
Tentu laptop-laptop yang sekarang sudah ada di LKPP itu adalah.
Atau peralatan TIK tepatnya.
Itu adalah peralatan TIK yang sudah memiliki.
Atau sudah tersertifikasi dengan.
Tingkat kandungan dalam negeri.
Tentu tingkat kandungan dalam negeri itu.
Nah, inilah yang kita.
Kita juga tidak tinggal diam gitu.
Bagaimana TKDN ini semakin tinggi dan semakin tinggi.
Itulah peran dari konsorsium riset.
Yang digagas oleh beberapa perguruan tinggi tersebut.
Yang and match dengan industri dalam negeri kita. Oke, baik. Demikian.
Terakhir saya sekarang ke Pak Satriwan.
Pak Satriwan terakhir dari Anda.
Apa harapan Anda kemudian dengan
Pengadaan ataupun juga program-program yang dicanangkan.
Oleh Kementerian Pendidikan, singkat saja.
Yang pertama kami pengennya ada grand design.
Ya. Karena selama PJJ ini kan ada ancaman learning loss ya.
Ada gap digital.
ada gap digital
Sehingga sebagian besar, sebagian anak-anak kita guru.
Tidak terhadap pelajaran jarak jauh.
Gitu. Nah, sehingga bantuan.
Tidak hanya sekedar bantuan seperti ini.
Tahun lalu juga ada bantuan yang tadi saya katakan.
Tapi tidak bisa kepake kan. Nah,
Artinya uang negara kan terbuang sia-sia.
Gitu kan, Chromebook dikasih tapi internetnya nggak ada, listriknya tidak ada.
Kemudian yang kedua.
Spesifikasi sebenarnya belum dijelaskan ya.
Kenapa menggunakan Chrome gitu ya.
Kemudian kenapa hanya 32 GB gitu kapasitasnya.
Yang ini mungkin setahun 2 tahun sudah penuh.
Gitu kan. Akhirnya kan terbuang lagi.
Yang kami butuhkan sebenarnya adalah grand design dari Kemendikbud.
Untuk meminimalisir ancaman tadi learning loss ya.
Gitu. Dan yang ketiga, jangan diskriminatif.
Untuk memberikan bantuan laptop tadi gitu kan.
Hanya sekolah-sekolah tertentu.
Misalnya saya tahu ini kan dalam rangka.
Untuk memenuhi program pemerintah Kemdikbud.
Yang pertama guru penggerak.
Yang kedua sekolah penggerak.
Karena sekolah penggerak itu juga.
Salah satu sekolah yang diprioritaskan.
Dibantu oleh Kemdikbud.
Ada 2.500 orang.
Dan yang ketiga adalah apa namanya program asesmen nasional.
Kita tahu asesmen nasional.
Itu akan dilaksanakan Oktober.
Dan itu harus berbasis internet, Mbak. Itu ada.
itu ada di kementikbud tujuh belas dua ribu dua puluh satu
Nah, ini kan diskriminatif.
Jadi walaupun kami meminta menunda AN.
Tetapi sekali lagi jangan sampai diskriminatif.
Hanya sekolah-sekolah tertentu.
Ya kan? Nggak yang tidak punya listrik, yang tidak.
Tangkap maksudnya.
Mereka akan tertinggal jauh gitu.
Baik, Pak Satriwan, kami sudah tangkap maksudnya.
Kita harapkan tentunya grand design.
dari kementerian pendidikan ini
Akan segera terwujud.
Sehingga digitalisasi sekolah.
Bisa secara lancar akan dilakukan.
Dan terima kasih para narasumber.
Yang sudah hadir pada malam hari ini.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.